Usai PPKM darurat, pemerintah kini memakai istilah PPKM level 4 di wilayah Jawa Bali.
Yang tertuang di dalam Instruksi Menteri Dalam Negeri Nomor 23 Tahun 2020.
Selain membingungkan, utak-atik istilah ini dinilai
Yayasan Lembaga Bantuan Hukum Indonesia atau YLBHI terkesan mengakali hukum.
Ketua Umum YLBHI Asfinawati mengatakan.
Sejak awal PPKM darurat diberlakukan.
Istilah PPKM sendiri sudah membingungkan.
Sebab istilah ini tidak dikenal dalam Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2008.
Tentang kekarantinaan kesehatan.
YLBHI menyayangkan pemerintah kerap menggunakan undang-undang kekarantinaan kesehatan.
Ketika memberikan sanksi kepada warga negara yang dianggap melanggar aturan pembatasan.
Istilah dari awal YLBHI itu sudah mengatakan PPKM ini istilah dari mana?
Nggak ada di mana-mana gitu.
Kita tahu bahwa ada Undang-Undang 6 2008.

Di sana hanya ada karantina wilayah.
PSBB, pembatasan sosial berskala besar.
Karantina rumah sakit.
Ini mengakali hukum ya.
Kalau dari sudut penggunaan undang-undang.
Karena tidak ada di undang-undangnya.
Dan kemudian akibatnya.
Rakyat itu masyarakat menjadi korban.
Karena kalau menggunakan karantina wilayah.
Misalnya ada kewajiban pemerintah ya.
Jadi kami melihatnya ini.
Upaya menghilangkan.
Tanggung kewajiban dari pemerintah.